Olahraga elektronik atau e-sports kian diakui eksistensinya.
Industri esports membuka peluang bagi siapa pun yang tertarik untuk menggelutinya.
Selain hadiah turnamen yang bernilai fantastis, dalam industri e-sports juga menawarkan sejumlah profesi untuk berkarir di dalamnya.
Dan sayangnya informasinya sekaligus menutup perjumpaan kita di CNN Indonesia Tech News.
Edisi kali ini. Namun jangan lupa tayangan-tayangan kami juga bisa Anda saksikan di laman cnnindonesia.com.
Dan channel YouTube CNN Indonesia di playlist teknologi dan gadget.
Saya Aziza Hanum pamit undur diri, jangan pernah berhenti untuk berinovasi. Sampai jumpa.
Ya pemirsa, memang masih banyak yang mengatakan jika e-sports atau olahraga elektronik
Hanyalah sebuah olahraga jempol.
Ataupun olahraga tangan.
Tapi tidak bisa kita pungkiri, pelan tapi pasti e-sports kini telah berkembang.
Menjadi sebuah industri yang kokoh, baik itu industri game maupun industri olahraga.
Beginilah suasana saat saya berada di pertandingan bergengsi olahraga elektronik atau e-sports.
Layaknya turnamen besar olahraga pada umumnya, pertandingan e-sports tidak hanya melibatkan tim yang bertanding.
Dalam turnamen e-sports melibatkan berbagai profesi.
Selain para atlet yang bertanding, ada manajer tim, pelatih, wasit, pembawa acara, komentator, caster, hingga analis pertandingan.
Dan tentunya tak ketinggalan aksi para supporter fanatik.
Salah satu game populer dalam industri e-sport saat ini, PUBG Mobile, menggelar turnamen besarnya di daratan Eropa untuk pertama kali.
Ibu kota negara Jerman, Berlin, dipilih sebagai tempat.
Venue pertandingan PUBG Mobile Club Open Global Finals 2019 terletak di Estrel Congress Center, salah satu gedung convention center terbesar di Eropa.
Yang membuat e-sports berbeda dengan olahraga pada umumnya adalah arena pertandingan yang tidak monoton.
Konsep desain venue bisa selalu berbeda, asalkan memberikan kenyamanan bagi pemain ataupun penonton.
Arena PMCO Global Finals 2019 misalnya, venue didesain untuk memberikan rasa rileks bagi pemain.
Dengan duduk di atas kursi sofa.
Dengan posisi saling berhadapan.
Biasanya event e-sports besar disiarkan secara live streaming via internet atau media sosial.
Untuk itu dibutuhkan tim produksi TV profesional serta teknologi yang mumpuni.
Guna memberikan visual yang sempurna bagi penonton yang menyaksikan langsung maupun lewat tayangan streaming.
Dunia olahraga elektronik yang kian bergejolak tentu membawa angin segar bagi para gamer sebagai pemain utamanya.
Selain profesi gamer mulai diakui, e-sports juga memberikan keuntungan finansial yang tidak sedikit.
Bagi yang serius menggelutinya.
Total hadiah atau hadiah utama sebuah turnamen e-sports selalu bernilai fantastis.
Seperti ajang PMCO Global Finals 2019 yang memberikan total hadiah 34 miliar rupiah kepada para pemenang.
Jumlah itu mungkin tidak seberapa jika melihat turnamen Dota 2 dengan total hadiah mencapai ratusan miliar rupiah.
Atau yang baru-baru ini terjadi, seorang remaja 16 tahun berhasil mendapatkan hadiah uang 42 miliar rupiah.
Usai menjadi juara di sebuah turnamen game Fortnite.
Atlet e-sports Indonesia mengakui, selain mendapatkan keuntungan finansial, mereka juga bangga diakui sebagai atlet.
Tapi tergantung masa dari game tersebut sih kalau dari saya sih. Tidak hanya bagi kaum pria, e-sports mulai menjadi magnet bagi kaum hawa.
Banyak wanita yang mulai melirik e-sports, baik itu sebagai profesi, peluang bisnis, ataupun sekedar hobi.
Aktris Indonesia Pevita Pearce salah satunya.
Walau bukan pemain pro, kegemaran bermain PUBG Mobile membawanya bersama dengan penyanyi wanita Vietnam.
Cipu berpartisipasi dalam event PMCO Global Finals 2019.
Pevita terbang dari Jakarta ke Berlin untuk bertarung dalam team up match bersama sederet influencer dunia lainnya.
Main game ini bisa dibilang sports karena ini juga pakai strategi, pakai taktik.
Dan perlu waktu.
Latihan yang banyak sudah ya udah kayak seperti layaknya atlet aja mereka para atlet e-sports ini.
Mereka yang setiap hari latihan berapa jam dan mereka nggak boleh sentuh misalkan social media yang lain-lain.
Cuma untuk main aja dan jadi menurut aku layak untuk dibilang sports.
Aku ngelihat banyak banget opportunity yang bisa dikembangkan dalam e-sports dan gaming dan
Kita juga lihat bahwa udah banyak apresiasi dari negara juga mengenai e-sports.
Jadi menurut aku juga ini bisa menjadi sesuatu hal yang baru dan bisa dikembangkan dari banyak aspeknya.
Dari gamenya, dari timnya, dari segi bisnisnya atau eventnya.
Jadi seru kalau misalkan banyak orang yang mau ingin mencoba hal baru dan mengembangkan sisi kreativitasnya dalam sisi e-sports.
Ini banyak sekali opportunity-nya.
Pelan tapi pasti.
E-sports semakin menancapkan kukunya di industri game maupun olahraga.
Menurut laporan Newzoo, penggemar e-sports di seluruh dunia kini mencapai lebih dari 450 juta orang.
Sedangkan untuk total pendapatan industri e-sports di tahun 2019 diprediksi mencapai 1 miliar dolar AS atau 14 triliun rupiah.
Jumlah itu didapat dari keuntungan hak siar media maupun sponsor iklan dan pemasaran.
Di pentas olahraga internasional, e-sports juga mulai masuk sebagai cabang.
Olahraga yang dipertandingkan.
Seperti saat Asian Games 2018 di Jakarta, cabang e-sports dipertandingkan secara eksebisi.
Dan di SEA Games 2019 di Filipina, untuk pertama kalinya e-sports akan dipertandingkan untuk memperebutkan medali resmi.
Reza Ramanta, Berlin, Jerman.